Tiba di tempat acara.
Sekitar pukul 10 pagi, Presiden Joko Widodo beserta Ibu Negara didampingi Ketua MPR RI Zulkifli Hasan.
Mantan Presiden RI ke-5 Megawati dan mantan Wakil Presiden RI ke-11 Budiono.
Memasuki Gedung Merdeka Bandung.
Secara singkat, Presiden membacakan pidato Bung Karno yang pernah disampaikan pada 1 Juni 1945 di depan para tamu undangan.
Di akhir pidatonya, Joko Widodo juga mengumumkan keputusan Presiden mengenai tanggal 1 Juni.
Hari Kelahiran Pancasila sebagai hari libur nasional.
Perjalanan panjang yang sudah melalui pertimbangan-pertimbangan.
Yang sudah melalui kajian-kajian yang mendalam.
Yang inti adalah bahwa.
Karena Pancasila itu sebagai ideologi negara.
Ini ada posisi tertinggi di dalam sebuah negara.
Sehingga kita putuskan 1 Juni.
Dan juga di
Peringati sebagai hari.
Usai menandatangani keputusan Presiden,
Presiden dan rombongan berjalan kaki menuju situs Banceuy.
Sekaligus napak tilas sejarah Bung Karno.
Presiden pertama Republik Indonesia yang pada 71 tahun lalu menyampaikan pidato tentang pemikirannya mengenai Pancasila.
Ratih Astriani, Bandung.